Kasih bapaknya aja talinya, lu gendong aja.
Hati-hati jika ingin bersuah foto alias selfie.
Seperti yang dialami tiga pengunjung restoran ini.
Ketiganya tercebur ke dalam sumur sedalam 12 meter di kawasan Matraman, Jakarta Timur pada Minggu siang.
Menggunakan seutas tali, seorang petugas damkar langsung masuk ke dalam sumur dan mengevakuasi ketiganya.
Proses evakuasi berjalan dramatis.
Dua dari tiga orang yang tercebur ke dalam sumur itu merupakan anak-anak.
Meski sempat terkendala lantaran lubang sumur yang terhalang pipa, ketiganya berhasil dievakuasi dengan selamat.
Sebelum tercebur ke dalam sumur, ketiganya sempat bersuah foto di atas sumur yang tertutup oleh papan.
Lantaran tidak kuat menahan beban, papan tersebut kemudian ambruk hingga menyebabkan ketiganya tercebur ke dalam sumur.
Jangan dipegang ya.
Jadi kronologinya bahwa orang bertiga ini sedang selfie.
Nah, dia naik di atas sumur, dia tidak tahu bahwa sumur ini hanya tertutup bahan yang mudah patah, yaitu BRC.
Ketiganya langsung jatuh berbarengan. Jadi.
Anak, dua orang anak dan satu dewasa.
Dua orang anak dan dewasa.
selamat atau enggak semua semua
Alhamdulillah ketiganya kita lakukan pertolongan dengan selamat.
Kejadian ini menjadi peringatan bagi Anda yang hobi berswafoto.
Jangan sampai swafoto yang Anda lakukan justru berbahaya.
Bagi diri Anda sendiri.
Rizky Itiar Yahya, Jakarta.